Oke, makasih ya Pak.
Nah, siapa yang nggak tahu nih angkutan yang satu ini?
Ini adalah salah satu moda transportasi ikonik di Jakarta.
Selain bemo dan beca yang sudah punah.
Nah, memang sih di tengah kemajuan zaman digital,
Pada bajai ini makin tersisih.
Karena mereka harus bersaing dengan transportasi digital yang lebih canggih.
Lalu bagaimana nih perjuangan atau nasib para supir bajai saat ini?
Sejak pagi, Sunario 55 tahun.
Sudah menunggu di
Depan Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur.
Setiap hari Sunario mencari nafkah dari para penumpang kereta api.
Yang turun di Stasiun Jatinegara.
Yang hendak melanjutkan ke tempat tujuan.
Selama 20 tahun bekerja sebagai supir bajai,
Sunario sudah merasakan bajai warna merah oranye mesin 2 tak.
Sampai bajai biru 4 tak berbahan bakar gas.
Bagi Sunario, selama menjadi supir bajai.
Masa saat ini adalah masa terberat.
Karena kalah bersaing dengan transportasi daring.
Sebelum ada transportasi daring, Sunario bisa mendapatkan Rp300.000 per hari.
Namun sekarang ketika transportasi daring membludak,
Sunario per hari rata-rata hanya mengantongi 100.000 rupiah.
Kemudian setelah adanya online aja nih.
Yang begitu terpukul sama bajai.
Ya terasa banget.
Ini juga tuntutan zaman saya.
Meski kalah bersaing dengan transportasi daring,
Pengguna setiap bajai masih ada.
Salah satunya Dina, warga Kampung Melayu.
Yang lebih memilih bajai daripada transportasi daring.
Senang karena ini silir-silir.
Senang aja silir gitu, kena angin gitu.
Kalau bajai orangnya udah di situ.
Tidak.
Sebagai angkutan ikonik Jakarta,
Bajai termasuk angkutan umum.
Yang mampu beradaptasi dengan aturan lingkungan.
Awalnya kendaraan buatan India ini
Berbahan bakar bensin dengan mesin 2 tak.
Namun sejak 2009.
Bajai merah oranye mulai ditukar.
Dengan bajai biru berbahan bakar gas.
Adaptasi ini yang membuat bajai.
Masih boleh beroperasi di jalanan kota Jakarta.
Salah satu perbedaan paling terasa.
Antara bajai warna orange dengan bajai warna biru adalah
Kalau warna orange dulu.
Dalam kabin tuh berisik banget.
Karena memang dua tak.
Terus juga getarannya tuh kerasa banget.
Nah, setelah berubah menjadi bajai warna biru.
Berbahan bakar gas.
Sekarang tuh jadi lebih kedap.
Tapi yang tidak hilang adalah
Ini yang bikin bajai jadi sangat khas.
Puluhan pengguna bajai di Jalan Gendang.
Duren Sawit, Jakarta Timur.
Masih bertahan memutar usahanya.
Di sini para pengusaha yang mayoritas
Berasal dari Indramayu, Jawa Barat.
Rela menurunkan uang setoran.
Bisa terus bekerja.
Salah satu pengusaha bajai yang merasa
Sulitnya kondisi saat ini adalah Yanti.
Pada 2001, Yanti bersama suaminya.
Merintis usaha pemilik bajai.
Dari hanya memiliki satu unit bajai,
Kini Yanti sudah memiliki 14 unit bajai.
Yanti menuturkan karena jumlah penumpang bajai.
Ia harus rela menurunkan uang setoran.
Agar sopir-sopirnya bisa bertahan.
Sebelum ada transportasi daring,
Yanti mematok uang setoran Rp130.000 per hari.
Namun setelah masuk era transportasi daring,
Yanti menurunkan uang setoran.
Menjadi Rp50.000 per hari.
Ya sulit karena penghasilan beda dari yang pertama kita gelutin.
Yang pertama bajai itu kan lumayan waktu itu.
Ya mendinglah istilah kata onderdil.
Beli onderdil sama setoran tuh.
Ya, nah sekarang udah nggak bisa.
Onderdil makin naik, setorannya makin.
Nasib berbeda dialami oleh Darsono.
Bapak tiga anak ini sudah menggeluti usaha bajai sejak 19.
Di masa jayanya, Darsono pernah memiliki 25 unit bajai.
Namun karena tergerus oleh transportasi daring,
Secara perlahan, bajai milik Darsono hanya tersisa 4 unit.
Unit bajai miliknya terpaksa dijual untuk menutup kerugian.
Ya, kalau masih bisa ya diterusin.
Kalau nggak bisa ya tetap dijual lagi.
Ya, dari pemerintah juga kurang perhatian.
Kalau bajakan disampingkan itu.
Bagi pengusaha bajai, selain jumlah penumpang yang berkurang,
Salah satu masalah lainnya adalah mahal sekaligus langkanya onderdil atau suku cadang.
Akibat kelangkaan suku cadang,
Jika ada bajai yang harus turun mesin,
Maka pengusaha bajai harus merogoh 3
untuk menurunkan usaha bajaj
Para pengusaha bajai berharap ada perhatian khusus.
Bagi para pelaku usaha transportasi bajai.
Agar ke depan bajai tidak punah.
Arief Kurniawan, Maria Oktober, Jakarta.